Aku tidak mengerti.
Aku benci dengan sandiwara ini.
Aku akan memaksamu untuk mengeluarkannya.
Aku merasakan firasat yang buruk pada Jaka Tingkir.
Aku masih sempat menolongnya.
Tunggu, Kanjeng Sunan.
Apakah Nisanak datang untuk mencegahku menolong Jaka Tingkir?
Bagus kalau Kanjeng Sunan sudah tahu.
Apa yang membuat hati Nisanak begitu berat?
Untuk menerima keberadaanku di dekat Jaka Tingkir.
Bukankah itu akan lebih baik untuk Jaga Tingkir?
Jika kita berdua bersama-sama menolong.
Bukan aku bermaksud lancang.
Tapi Kanjeng Sunan tidak tahu isi hatiku.
Aku.
aku harus tumbuh
jangan masukan aku pakemu
Lebih baik kita jangan berdebat.
Kita harus segera menolong Jaka Tingkir.
Sebelum aura Nogowungu semakin besar.
Dan menarik perhatian musuh.
Jangan ganggu aku.
Aku belum selesai.
Bocah kurang ajar.
Beraninya kau menyakiti Jaka Tingkir.
Tidak perlu kasar begitu, Nisanak.
Ini hanya perkelahian anak-anak toh?
Kanjeng Sunan Kalijaga.
Suatu kehormatan bisa bertemu dengan Kanjeng.
Maafkan atas kelakuan muridku yang sudah di luar batas ini.
Roro Denok mungkin sudah tahu.
Keberadaan Nogowungu di tubuh Jaka Tingkir.
Semoga saja ia tidak bermaksud jahat.

Kakak cantik itu lagi.
Apa masih ingat denganku?
Apa kamu tidak ingin mampir dulu ke Padepokan?
Mungkin sekedar menjaga-jaga Tingkir hingga dia pulih.
Sebenarnya aku ingin sekali menemani Jaka Tingkir.
Aku tidak akan pernah sudi menginjakan kakiku di padepokan para wali.
Baiklah kalau begitu.
Aku tidak akan memaksa.
Aku percaya kepadamu, Patih Agung.
Setelah pertemuan ini.
Kamu boleh perintahkan kepada para prajurit.
Untuk mencari sosok misterius itu.
Terima kasih, Kanjeng Sultan.
Akhirnya siasatku berhasil.
Lalu bagaimana dengan penyerangan tadi malam?
Ada yang tahu siapa mereka.
Sindiko dawuh Kanjeng Sultan.
Saya bisa memastikan.
Mereka bukan manusia.
Melainkan sebangsa siluman.
Sedulur Sunan Kudus.
Untuk mengirim pasukan-pasukan khusus.
Ke berbagai tempat yang terjadi serangan.
Dan untuk beberapa saat.
Mereka ditugaskan untuk menjaga daerah tersebut.
Bukankah ini kita sudah bahas?
Ini berkaitan dengan meninggalnya kepala prajurit.
Kepala prajurit sudah tenang di alam baka.
Tidak baik mengungkit yang sudah tiada.
Tenangkan dirimu, Patih Agung.
yang telah membunuhku
Yang telah membunuh kepala prajurit.
Kamu masih ingat?
Dengan tujuan kita.
Tentu ingat, Ki.
Menyatukan kembali keris Nagaraja.
Lalu apa maksud perbuatanmu semalam?
Aku telah berbuat sembrono.
Kamu jangan pernah remehkan lawanmu.
Meski Jaka Tingkir belum menguasai Nogowungu.
Tapi banyak orang berbahaya di sekelilingnya.
Dan Naga Aksa ditakdirkan untuk bersama.
Satu menjadi Nagaraja. Dan Naga.
Kita. Bukan untuk
Pengging.
Kau
Aku.
Aku akan menang.

Kau berani lawan aku?
Kanjeng Sunan Kalijaga.